Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 5,5.
Sebenarnya apa sih dampak dari kebijakan ini ke perekonomian?
Dan bagaimana kebijakan ini memengaruhi keseharian.
Yuk kita bahas bersama saya, Oki Prasetya.
Pada kesempatan ini saya ditemani oleh seorang ekonom yang sudah warawiri di layar kaca maupun berbagai platform lainnya yang mungkin juga Sobat Rupiah ikuti.
Pandangan atau pendapatnya akan sebuah fenomena ekonomi maupun perakiraan akan perekonomian ke depan kerap menjadi rujukan.
Dan terbaru ada namanya di dalam 40 Under 40 Fortune Indonesia.
Sebuah pengakuan dan capaian yang luar biasa tentunya.
Inilah dia Joshua Pardede.
Bank Indonesia sejak Agustus 2022 sudah menaikkan suku bunga sebesar 225 basis point.
Kalau kita hitung mundur, angka 5,75 sekarang itu
Sudah melebihi sebelum pandemi.
Dan bagaimana seorang Joshua Pardede melihat impact dari kebijakan itu dan inflasi terkini di Indonesia jika dibandingkan dengan global?
Ya, jadi tentunya dasar ataupun rasional dari kenaikan suku bunga itu pun juga tentunya Bank Indonesia mempertimbangkan perkembangan inflasi domestik.
Yang kedua juga adalah bagaimana upaya Bank Indonesia untuk menjaga stabilitas rupiah.
Ya, dari dua itu sajalah kita tahu bahwa kondisinya terdapat kecenderungan inflasi di tahun lalu itu cenderung meningkat.
Ya, jadi setelah pandemi 2020-2021 inflasi relatif rendah.
Di 2022 ekonomi sudah mulai pulih, tapi kita menghadapi ketidakpastian global yang datang dari perang Rusia dan Ukraina.
Dan kita tahu juga bahwa perang Rusia-Ukraina tersebut telah mendorong kenaikan inflasi global.
Harga minyak mentah naik, harga batu bara naik, harga CPO naik, dan juga harga pangan lainnya pun juga ikut naik.
Sehingga tentunya kenaikan harga minyak mentah global tersebut itu telah mendorong juga kenaikan BBM.
Ya, pemerintah melakukan penyesuaian harga BBM itu di bulan September.
Nah, tapi ekspektasi kenaikan inflasi itu sudah dipertimbangkan oleh Bank Indonesia.
Sehingga Bank Indonesia mulai menaikkan suku bunganya di bulan Agustus 2022.
Dan dari bulan Agustus sampai dengan bulan Januari, itu pun juga kenaikannya 2,2.
Sebenarnya kalau kita bandingkan dengan kenaikan suku bunga di negara-negara maju, terutama di Amerika Serikat,
Itu memang relatif masih terbatas dan terukur.
Kalau kita bisa bandingkan kenaikan suku bunga di Amerika Serikat itu naik lebih dari 4%.
Tingkat inflasi di Amerika pun juga
Ini merupakan yang tertinggi dalam 40 tahun terakhir.
Sehingga kembali lagi, keputusan suku bunga tersebut memang tentunya dilandaskan assessment dari inflasi.
Dan juga perkembangan nilai tukar rupiah.
Dan kita juga melihat bahwa dampak dari kenaikan suku bunga acuan BI tersebut.
Inflasi sudah mulai mengalami penurunan, tren penurunan.
Ya. Stabilitas rupiah pun juga relatif terjaga.
Jadi itulah menjadi dasar juga.
Mengapa Bank Indonesia di bulan Februari ini memutuskan untuk mempertahankan suku bunga acuannya?
Karena mempertimbangkan asesmen bahwa inflasi Indonesia khususnya di tahun ini.
Akan kembali dalam lintasan sasaran inflasi BI.
Dan juga baik secara khusus lagi adalah inflasi inti.
Jadi kalau kita melihat inflasi itu sebenarnya dari dua sisi juga.
Ada inflasi yang didorong karena adanya peningkatan permintaan.
Yang kedua adalah inflasi yang dipengaruhi oleh
Adanya gangguan dari sisi produksi.
Nah, kita tahu bahwa kenaikan penyesuaian harga BBM.
Yang mendorong kenaikan harga BBM tersebut.
Ini lebih dipengaruhi ataupun lebih mempengaruhi tadi.
Karena pada saat BBM naik,
Ini akan berpengaruh kepada biaya transportasi dan juga biaya-biaya lainnya. Iya.
Bagaimana supaya ekspektasi pelaku ekonomi dan masyarakat secara khususnya
BI melakukan pengetatan kebijakan moneter dengan menaikkan suku bunganya.
Harapannya tadi adalah tingkat inflasi ini bisa diredam.
Karena inflasi ini kembali lagi ini menjadi salah satu tantangan ya.
Dalam berbagai perekonomian di semua negara gitu ya.
Ini dapat bisa mempengaruhi penurunan ataupun bisa mempengaruhi daya beli masyarakat.
Ini akan bisa membatasi tingkat konsumsi masyarakat.
Oleh sebab itu makanya BI mengambil langkah dengan menaikkan suku bunga tersebut.
Adalah demi supaya menjangkar ekspektasi inflasi.
Apalagi tadi karena ada dampak penyesuaian harga BBM.
Supaya tadi ekspektasi inflasi ini artinya dampak lanjutan.
Second round effect dari kenaikan harga BBM tersebut.
Karena kalau inflasinya relatif terkendali,
Harapannya nanti pertumbuhan ekonomi pun juga akan bisa tetap terjaga.
Jadi kurang lebih dampaknya seperti itu dan saya melihat.
Saya merespon positif ya, artinya kebijakan BI tersebut.
Telah menjaga stabilitas rupiah dan juga mendorong.